Pemerintah resmi menurunkan level PPKM di beberapa kota besar Pulau Jawa dan Bali.
Penurunan level ini disertai dengan berbagai pelonggaran aktivitas.
Penurunan level ini dikhawatirkan memicu euforia masyarakat sehingga lengah menjaga protokol kesehatan.
Dan meningkatkan mobilitas warga.
Akibatnya, ancaman lonjakan kasus baru pun mengintai.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Selamat sore, Kang Emil.
Selamat sore Mbak Rifana.
Dan Pak Hermawan Saputra, Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia atau IAKMI.
Selamat sore Pak Hermawan.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, saya mau ke Kang Emil terlebih dahulu.
Kang Emil, kami lihat kabupaten kota di wilayah Anda banyak yang berada di level 3 ditentukan oleh pemerintah pusat.
Tepatnya ada berapa kabupaten kota di Jawa Barat yang menerapkan PPKM level 3?
Dan persiapannya mereka bagaimana dengan penurunan level ini, Kang Emil?
Ya, kami ini mayoritas.
Ada di level 3, kurang lebih sekitar 20-an level 3.
Dan kami juga yang paling banyak di level 2.
Ada sekitar 4 daerah sudah mulai di level 2.
Ini sebuah kebahagiaan yang luar biasa.
Keterisian rumah sakit juga rekor terendah hanya 22%.
Dari dulu puncaknya 91%.
Nah, kami juga sama, tidak ingin euforia, tidak ingin kecolongan.
PPKM level 3 dan level 2 ini kami lakukan secara gradual, Mbak.
Jadi 25% masuk juga harus dengan aplikasi Peduli Lindungi untuk yang area-area publik, kira-kira begitu ya.
Kita kan selalu rapat satu minggu satu kali.
Melihat kenaikan atau penurunan kasus dan lain-lain sebagainya.
Kami juga menegaskan kepada seluruh aparat.
Justru momentum lagi turun ini adalah kampanye penegakan hukum.
Untuk mengingatkan ini loh udah turun, jangan sampai kita PPKM level 4 atau darurat lagi.
Gara-gara kamu-kamu tidak disiplin.
Nah, per hari ini alhamdulillah justru tingkat kepatuhan memakai masker ada di 90%.
Jaga jarak di 87% menurut laporan rutin di aplikasi kita yang dimonitor TNI Polri dan Satpol PP.
Jadi per hari
Ini kondusif ya dalam bahasa saya, apalagi dibandingkan dengan kedaruratan di bulan lalu.
Oke, kalau Kang Emil mengatakan tidak ingin euforia meskipun ada kebahagiaan karena melihat indikator-indikator yang disampaikan.
Ataupun dilaporkan dalam Pemprov Jawa Barat ini menunjukkan indikator yang baik.
Tapi saya mau ke Pak Hermawan.
Pak Hermawan, ada kekhawatiran bahwa kalau kita lihat belakangan ini angka kasus positif di Jawa Barat masih tinggi.
Di Jawa Bali tertinggi di tiga besar.
Tapi pemerintah kemudian menurunkan.
Ke level 3.
Menurut Anda ini keputusan yang tepat meskipun indikatornya tadi yang disampaikan oleh Kang Emil sudah menunjukkan penurunan?
Ini keputusan yang tepat, Pak Hermawan?
Ya, kalau kita lihat dari berbagai indikator memang di wilayah Jawa terjadi penurunan kasus termasuk juga angka perawatan ya.
Occupancy rate di rumah sakit.
Nah, hanya saja kalau kita belajar dari pengalaman masa lalu, Mbak Rifana, kita pernah mengalami kenaikan kasus yang signifikan.
Di bulan Mei, Juni 2020.
Kemudian kita mengikutinya dengan.
Jawa Barat dari PSBB menjelma menjadi PSBB proporsional waktu itu.
Kemudian di awal Januari juga kita sudah mengalami kenaikan kasus yang cukup tinggi.
Dari PPKM yang akhirnya diambil sebagai kebijakan lama-lama juga PPKM yang relatif lebih terbuka ya.
Nah, kemudian di bulan Juni Juli dengan PPKM darurat di ujung Juli.
Dan sekarang kita lakukan relaksasi.
Dalam melakukan relaksasi itu sebenarnya wajar pada sisi relaksasinya.
Tetapi ketika euforia yang kita lihat bagaimana di jalanan, padatnya lintas, kemudian juga di pemukiman, di sentra-sentra layanan publik kembali membuka.
Di saat itulah euforia itu kadang tidak begitu terkontrol di lapangan.
Nah, oleh karenanya euforia ini juga ada dua sisi.
Kita juga menghimbau agar masyarakat tidak berlebihan memaknai relaksasi ini.
Tetapi juga di aspek pemerintah juga untuk berhati-hati agar relaksasi itu tidak terlampau drastis gitu.
Tetapi dengan kebertahapan dan protokol kesehatan yang terukur dari masing-masing aspek atau segi kehidupan yang dibuka secara bertahap tentu saja.
Nah, oleh karena itu sebenarnya dua sisi tadi Mbak Rifana, di aspek masyarakat sendiri tidak boleh euforia.
Dan euforia ini tidak hanya PPKM, ada juga euforia vaksin.
Nah, dua-dua inilah yang akan menimbulkan keramaian baru yang sebenarnya hari-hari 2 hari terakhir ini ya.
Terutama di wilayah Jabodetabek juga sudah mulai ramai kembali.
Tapi kita berharap pemerintah tetap fokus dan awasi dengan ketat.
Apa yang menjadi kategori kategori yang diizinkan untuk lebih terbuka itu, Rifana.
Oke, Kang Emil, tidak boleh pemerintah daerah kemudian menjadi euforia.
Tadi Anda juga menyebutkan bahwa ini meskipun indikatornya sudah menunjukkan perbaikan.
Tapi ini adalah momentum bagi penegakan hukum begitu ya.
Memberikan edukasi kepada masyarakat untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Tapi selain itu memastikan bahwa penerapan ataupun relaksasi PPKM level 3 ini di kabupaten kota di wilayah Anda.
Tidak memicu lonjakan kasus kembali ini.
Bagaimana Kang Emil memastikannya?
Ya kan tadi, jadi Gakum ini adalah instrumen penegakan hukum kita.
Untuk ditegakkan lebih-lebih di saat sedang rendah seperti ini.
Untuk mengingatkan karena masyarakat juga sudah sangat apa ya, sangat menderita lah ya pada saat puncak PPKM darurat.
Jadi saya selalu bilang, yuk.
Daripada kita harus seperti PPKM level 4 serentak kayak dulu.
Mendingan sekarang mah boleh produktif, tapi prokes 5M-nya tetap dipatuhi.
Nah, sebenarnya kampanye itu.
Sebenarnya itu akan menjadikan sebuah budaya baru di masyarakat.
Bahwa mereka ingin melakukan banyak kegiatan tapi dengan prokes 5M.
Nah, instrumen mengukurnya kan kami ada aplikasi yang dilaporkan.
Kemudian juga dari catatan kami ya.
Juga untuk Pak Hermawan, saya melihat kenaikan-kenaikan kasus di Jawa Barat khususnya.
Kalau pada saat PPKM, PSBB itu relatif terkendali.
Tapi setiap ada libur panjang.
Ini si lonjakan-lonjakan itu rata-rata munculnya pada saat libur panjang.
Nah, kalau kemarin itu libur panjang habis Lebaran dihantam oleh varian Delta yang penyebarannya cepat.
Nah, makanya yang saya monitor dan mudah-mudahan pemerintah pusat juga ini, Mbak.
Yaitu menghitunglah potensi-potensi lonjakan di libur panjang.
Tapi di luar libur panjang, kenaikan mobilitas atau apa.
Menurut saya pastikan masih relatif terkendali, gradual, dan tentunya kami monitor setiap 7 hari sekali.
Oke, Kang Emil, bagaimana dengan proses tracing dan juga testing?
Karena ini yang dikhawatirkan bahwa di tengah menurunnya kasus positif ataupun di tengah menurunnya PPKM menjadi level 3.
Pemerintah daerah kemudian lengah dan tidak menggalakkan testing dan juga tracing segencar-gencarnya.
Ini bagaimana komitmen Pemprov Jawa Barat?
Kita ini justru pada saat kedaruratan kemarin, Mbak, memiliki tim tracing yang puluhan kali lipat.
Jadi kita ada 200 ribu RT, kita punya relawan 200 ribu yang melakukan tracing, belum ditambah TNI Polri atas penugasan dari pusat.
Jadi tracing kita sebenarnya jumlahnya sangat memadai.
Tapi kan testing juga berhubungan dengan tracing.
Karena yang di tracingnya jumlahnya juga apa yang sakitnya turun, maka faktor pengali yang potensi kontak eratnya juga turun.
Jumlah testing yang disarankan itu juga memang ada nurun.
Jadi penurunan testing itu tidak selalu diburuk sangkakan seolah-olah kinerja yang turun, Mbak.
Tapi memang karena kasus turun, jumlah kontak eratnya juga ditemukannya juga makin sedikit.
Dipaksa testing lah kira-kira juga makin sedikit.
Jadi kira-kira itu logikanya.
Tapi gitu kan, salah satu ukuran yang paling kita monitor adalah jumlah kasus aktif isoman, kemudian.
Keterisian rumah sakit. Kalau keterisian rumah

Kasus aktif itu masih kecampur-campur kasus lama lah. Itu sampai hari ini itu masih belum selesai masalah bangsa ini urusan data.
Tapi kalau keterisian rumah sakit, ruang isolasi terpadu di desa atau yang di mana-mana itu terukur jelas bahwa penurunannya drastis.
Oke, Pak Hermawan, angka testing dan juga tracing ini kemudian yang menjadi concern ya para epidemiolog begitu ya dan masyarakat sipil.
Apakah kemudian dengan penurunan PPKM menjadi level 3 ini akan berpengaruh terhadap angka testing dan juga tracing?
Tadi kalau menurut Kang Emil sebetulnya dengan menurunnya kasus sehingga angka testingnya turun dan tracingnya juga otomatis akan turun begitu ya.
Tapi apakah kemudian tidak sebaliknya di tengah turun mestinya digencarkan testing dan juga tracing ya Pak Hermawan?
Ya, saya setuju dengan Mbak Rifana ya. Jadi ada dua model testing ini. Ada yang testing yang sifatnya confirmatory, itu biasanya ada di fasilitas kesehatan.
Jadi bagi pasien yang suspek dan untuk dibuktikan apakah dia terkonfirmasi positif atau negatif, dilakukan testing PCR.
Tetapi juga ada testing itu yang sifatnya active case finding.
Upaya menemukan kasus secara cepat dan secara masif di lapangan.
Nah, justru dengan situasi PPKM yang lebih terbuka, sebenarnya pemerintah itu sekarang diharapkan agar mampu turun ke sentra-sentra pabrik atau industri.
Di sentra sentra layanan publik atau di sentra sentra perkantoran kalau itu di daerah urban, untuk melakukan testing secara cepat ini.
Nah, tidak harus menggunakan PCR, bisa juga random ya untuk swab antigen, tapi sifatnya sistematik.
Berkaitan dengan data yang sudah ada saat ini, tentu saja Pak Gubernur sudah memiliki data dengan timnya.
Mana peta-peta keramaian dan resiko transmisi yang masih mungkin terjadi, maka dilakukan testing secara berkala.
Sifatnya systematic random sampling, bisa menggunakan rapid swab antigen, tidak harus PCR.
Nah, yang PCR itulah yang biasanya yang mengikuti turunnya angka kasus tadi ya. Begitu insidensinya menurun, biasanya juga tracingnya akan menurun.
Maka terlihat spesimen menurun. Tetapi dalam konsep active case finding dari upaya epidemiologi ini harus dilakukan pada sentra-sentra komunitas yang beresiko.
Setelah diberi kelonggaran dan relaksasi ini, perkantoran, di layanan publik, di pasar-pasar ini harus dilakukan secara berkala.
Agar betul betul kita mampu mengevaluasi apakah perubahan transisi kebijakan ini dampak terhadap kenaikan yang signifikan atau tidak.
Sehingga pemerintah daerah mampu mengukur resiko atau bagian dari mitigasi resiko.
Untuk kebijakan yang lebih precise di masa datang, Rifana.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana.
Itu yang kami lakukan juga, Mbak Rifana. Jadi saya perintahkan bahwa testing itu jangan, betul jangan turun dalam artian secara absolut.
Jangan-jangan pakai vaksin apa, tapi sebagian.
Nah, jadi random sampling ini jadi metode sekarang untuk menjaga kewaspadaan di daerah-daerah keramaian.
Nah, jadi sebenarnya sudah sejalan Pak Hermawan.
Jadi inilah kewaspadaan kita, random sampling di kegiatan publik yang ramai, sambil terus tadi yang PCR tentunya untuk mengkonfirmasi.
Kang Emil, salah satu relaksasinya tadi Anda sudah menyebut ya bahwa selain ada sentra vaksinasi di mall juga ada random sampling atau random testing begitu ya.
Yang dilakukan oleh Pemprov Jawa Barat di tempat-tempat pusat keramaian.
Tapi salah satu bentuk relaksasi di PPKM level 3 ini pembukaan tempat ibadah.
Strateginya Pemprov Jawa Barat agar tempat ibadah tidak menciptakan klaster baru apa?
Apakah juga akan melaksanakan random sampling di sana dan menerapkan syarat sertifikat vaksin?
Ya, jadi kemarin sudah sepakat dengan Majelis Ulama Indonesia bahwa dalam rangka percepatan vaksin di Jawa Barat, itu pesantren jadikan sentra vaksinasi.
Sekarang kita sedang mengonsep ke masjid-masjid juga.
Di masjid-masjid juga nanti dilakukan vaksinasi untuk jamaahnya.
Karena Jawa Barat dengan penduduk 50 juta, itu target vaksinnya harus 15 juta per bulan.
Tapi catatan per hari ini, mohon maaf, kami baru diberikan 12 juta vaksin, sementara DKI sudah 15 juta, padahal penduduk kami 5 kali lipat.
Sehingga kalau dipresentasikan seolah olah kita sedikit.
Padahal kita menghabiskan apa yang kita dikasihkan.
Nah, salah satunya Mbak, itu akan dilakukan percepatan itu di masjid-masjid.
Sehingga posisi hari ini memang ada pembukaan rumah ibadah, tapi juga tetap harus jaga jarak.
Jadi bukan berarti kalau di masjid safnya berdempetan lagi, tetap pakai masker sholatnya, tetap menjaga jarak, kapasitas juga dibatasi.
Tapi ditambahi bahwa masjid sekarang menjadi tempat vaksinasi juga.
Sehingga siapa yang mau ke masjid, di fasilitas yang sudah ada bisa divaksin di masjid setempat.
Itu inovasi Jawa Barat yang kemarin disepakati dengan para ulama.
Oke, menarik sekali inovasi yang dilakukan oleh Pemprov Jawa Barat.
Tapi Pak Hermawan, tadi kita mendengar curhatannya Kang Emil bahwa stok vaksin di Jawa Barat ini jumlahnya cukup sedikit ya dibandingkan dengan provinsi lain gitu.
Tapi dengan capaian vaksinasi yang masih timpang dan jumlahnya juga sedikit, menerapkan syarat vaksin di tempat ibadah menurut Anda mampu menekan lonjakan kasus?
Ataupun menghindarkan tempat ibadah menjadi klaster baru, Pak Hermawan?
Saya rasa ini untuk provinsi-provinsi di luar DKI Jakarta rasa-rasanya untuk menerapkan ini tidak tepat ya.
Karena tadi persoalannya bukan pada kemauan masyarakat untuk divaksin atau tidak, tapi ketersediaan vaksin.
Jawa Barat saja yang paling dekat dengan pusat pemerintahan, pusat logistik, dengan penduduk terbesar di Indonesia, itu masih sangat mengalami kekurangan.
Dari ketersediaan vaksin ini. Belum lagi menjamin periodisasi penyuntikan untuk tahapan kedua.
Karena sebenarnya vaksin itu baru bisa kita nilai kalau sudah rampung untuk suntikan yang kedua.
Baik Sinovac maupun AstraZeneca.
Nah, oleh karena itu DKI lah yang sebenarnya lebih banyak berwacana untuk mensyaratkan sertifikasi vaksin ini.
Sertifikat vaksin ya bagian dari prasarat mobilitas dan akses layanan publik.
Jadi hemat saya untuk wilayah Jawa Barat di samping akan memunculkan rasa
Ketidakadilan masyarakat, karena pada dasarnya bukan persoalan mau tidak mau divaksin kan.
Tapi lebih kepada ketersediaan vaksin.
Bagaimana yang disampaikan Pak Gubernur.
Nah, beda kalau di DKI Jakarta ya.
Hampir semua vaksin ada di DKI, bahkan Moderna Pfizer yang baru pun sudah berlakukan di DKI ini.
Apalagi juga ada penopangnya dari vaksin gotong royong.
Nah, dari situlah DKI.
Buffering Indonesia untuk mensyaratkan adanya sertifikat vaksin untuk akses layanan publik atau fasilitas tertentu.
Tapi di luar DKI saya rasa belum relevan untuk menerapkan hal itu.
Jadi masih sangat jauh untuk kita menjadikan prasyarat seluruh wilayah.
Makanya Mbak Rifana ya, kalau boleh media jangan banding-bandingin kami dengan prosentase.
Karena jumlah vaksin yang diterimanya tidak proporsional.
Kalau jumlah yang diterimanya sesuai proporsional, kemudian diprosentasekan berdasarkan kinerja itu fair.
Tapi ini tadi saya bilang, saya penduduk 50 juta.
Dikasih vaksin hanya 12 juta.
Jakarta penduduk 10 juta, vaksinnya 15 juta.
Terus dipresentasekan ya Jakarta puluhan persen, kami masih belas persen.
Baik.
Nah, jadi poinnya salah satu yang tadi ingin saya tekankan adalah.
Tidak bisa seketat itu kalau vaksinnya juga belum banyak. Jadi
Tapi dari catatan juga kami menemukan bahwa tidak banyak itu namanya kluster rumah ibadah ya.
Secara umum lah kira-kira begitu.
Jadi saya kira cukuplah pakai masker.
Kemudian jaga jarak.
Catatan kami nggak ada kluster rumah ibadah.
Di satu tahun ini ya, di 2021.
Oke, artinya angka pembanding dari pemerintah pusat harus diperbaiki begitu ya.
Antara satu provinsi dengan provinsi lainnya soal vaksinasi, soal capaian vaksinasi.
Nanti kita sampaikan.
Tapi Mbak Rifana, mungkin nanti spesifik wilayah yang beririsan dengan DKI.
Perlu diperlakukan khusus ya.
Terutama Bogor, kemudian Depok dan Bekasi ya.
Bagian dari Jawa Barat yang memang integratif dengan DKI Jakarta.
Ini seharusnya memiliki kebijakan akses dan distribusi vaksin juga yang berbeda saya rasa.
Oke, terakhir Kang Emil, karena waktu kita tidak banyak Bapak-bapak, ini pertanyaan semua orang.
Pertanyaan kami juga dan juga orang tua murid.
Kang Emil, relaksasi PPKM level 3 salah satunya adalah pembukaan sekolah tatap muka.
Pemprov Jabar sudah memutuskan akan membuka sekolah tatap muka seperti keinginan Mendikbudristek Nadiem Makarim.
Ya, kami sudah perintahkan, apalagi kami sudah punya 4 wilayah level 2 ya Mbak.
Itu level 2 itu kan jauh lebih baik dari level 3.
Setelah itu kita izinkan untuk pembukaan sekolah.
Kembali lagi saya ingatkan, Jawa Barat itu ada kota, ada kabupaten, di kota banyak COVID, di kabupaten sedikit COVID.
Jadi tidak bisa satu kebijakan dipukul rata lah ya.
Jadi intinya diizinkan selama syarat tadi memenuhi.
Oke, kita berharap juga bahwa masyarakat yang berada di level 3 dan juga di level 2 di kabupaten kota.
Bukan hanya di Jawa Barat tapi di seluruh wilayah Indonesia tidak terlena begitu ya dengan euforia penurunan level PPKM yang diterapkan oleh pemerintah.
Dan kita tunggu nanti bagaimana hasilnya.
Semoga tidak ada lonjakan kasus setelah penurunan level ini.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan juga Hermawan Saputra Dewan Pakar IAKMI.
Sehat selalu Kang Emil dan juga Pak Hermawan.
Sama-sama, Mbak Rifana, Mas.
Terima kasih Pak Rifana, makasih Kang Emil.